Setelah Presiden Jokowi menyatakan siap menjadi orang pertama di Indonesia yang disuntik vaksin COVID-19.
Kini giliran Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa juga menyatakan siap divaksin.
Ia menegaskan siap menjadi orang pertama di Jawa Timur yang disuntik vaksin.
Untuk memastikan bahwa vaksin yang dibawa ke Jawa Timur tidak berbahaya dan aman digunakan.
Rencananya vaksin COVID-19 akan tiba di Jawa Timur pada pekan pertama Januari 2022.
Untuk 158 orang.
Nantinya satu vaksin ini harus disuntikkan dua kali dengan jarak 14 hari kepada warga prioritas.
Seperti tenaga kesehatan, anggota TNI Polri, dan tenaga pendidik.
Jikalau memang kami juga mendapatkan kesempatan pertama, saya juga siap.
Artinya ini untuk memastikan kepada kita semua vaksin ini aman.
Dan pada saat simulasi di RSI.
Surabaya, Ketua Umum MUI yang juga Rois Am Surya PBNU juga rawuh.
Yang memastikan bahwa vaksin yang sudah sampai di Indonesia ini halal.
Tinggal nanti menunggu dari finalisasi Badan POM dan seterusnya.
Pemprov Jatim sendiri mendapat jatah vaksin COVID-19 sebanyak 317 ribu.
Total sebanyak 2.404 vaksinator yang sudah disiapkan.
Dan saat ini di Jawa Timur telah memiliki
Atau semacam cold chain untuk tempat vaksin.
Tempat penyimpanan ini penting karena vaksin COVID-19 harus disimpan dalam suhu tertentu.
Yakni antara minus 2 sampai minus 8 derajat Celcius.
Agar tetap bisa digunakan dan menjaga keamanan vaksin.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.